Ribuan massa dari berbagai ormas Islam di Jawa Barat melakukan aksi mengecam tindakan militer Myanmar kepada etnis Rohingya di depan Gedung Sate Bandung.
Di Tasikmalaya, ratusan pelajar menggelar sholat goib dan doa bersama untuk Muslim Rohingya yang wafat.
Sementara di Sukabumi, 5 pimpinan Majelis Agama Buddha menyatakan keprihatinannya atas konflik di Myanmar.
Ribuan massa gabungan dari berbagai ormas menggelar aksi unjuk rasa di depan Gedung Sate Bandung menuntut agar pemerintah Myanmar menghentikan kekerasan terhadap etnis Rohingya.
Selain berorasi, massa juga menggelar doa bersama dan menggalang donasi untuk para korban etnis Rohingya di Myanmar.
Aksi ini mendapat apresiasi dari pemerintah Provinsi Jawa Barat yang diwakili oleh Wakil Gubernur Deddy Mizwar.
Yang kemudian membacakan surat pernyataan resmi Presiden.
Joko Widodo terkait sikap dan tindakan pemerintah dalam upaya membantu menyelesaikan krisis kemanusiaan di Myanmar.
Di Tasikmalaya, 900 siswa SD dan SMP Islam Kosrul Muhajirin Singaparna menggelar aksi doa bersama.
Serta sholat goib untuk mendoakan Muslim Rohingya yang menjadi korban kekerasan.
Sejumlah siswi menangis saat doa bersama digelar.
Mereka mengaku prihatin dan sedih menyaksikan anak seusianya menjadi korban kekerasan.
Dan berharap agar konflik yang menimpa Muslim Rohingya segera usai.
Sementara itu, lima pimpinan Majelis Agama Buddha sekota Sukabumi.
Senin siang menyatakan sikap keprihatinannya atas konflik yang menimpa Muslim Rohingya.
Bertempat di Aula Wihara Widi Sakti Jalan Pajagalan, Kota Sukabumi.
Umat Buddha bersama pemerintah daerah mendukung sepenuhnya sikap pemerintah pusat.
Dalam membantu mengatasi krisis kemanusiaan di Myanmar.
Tim Liputan, Transmedia.